Jelang tampil di kejuaraan Golden Fly Series di Phuket, Thailand tanggal 3 hingga 5 Desember mendatang,
Maria Londa fokus berlatih untuk mengubah teknik lompatan.
Maria Londa menjadi satu-satunya wakil Indonesia yang akan tampil di kejuaraan yang khusus mempertandingkan nomor lompat tersebut.
Bersama pelatih yang juga suaminya Imade Sukaryata,
Maria bertekad untuk bisa memperbaiki catatan lompatan sejauh 6,26 meter yang diraihnya.
Saat meraih medali emas di PON ke-20 di Papua yang baru lalu.
Sebenarnya kalau dari pelatih dan pengurus PB maunya saya tampil bagus dengan teknik yang baru.
Karena kan dengan teknik baru langsung di kejuaraan internasional itu lumayan buat saya juga terbebani secara pribadi.
Karena 2 tahun nggak tampil di kejuaraan internasional, mentalnya juga harus benar-benar bagus.
Jadi mudah-mudahan di Golden Fly ini bisa maksimal lah, itu yang pertama.
Kalau dari pelatih mintanya yang penting lebih bagus.
Daripada PON kemarin, karena PON kemarin juga kan ada kendala hujan.
Deras, jadi nak bisa tampil maksimal.
Maria Londa terakhir tampil di lintasan internasional pada SEA Games 2019 di Filipina.
Dan meraih medali emas kelimanya di event dua tahunan ini dengan lompatan sejauh 6,47 meter.
Rekor nasional lompat jauh juga masih dipegang Maria dengan catatan 6,7 meter yang ditorehkannya pada SEA Games 2015 di Singapura.
Erlangga Wisnuaji, Indra Hadi, Jakarta.